Dan melalui sambungan telepon kini kami sudah terhubung dengan Direktur Jenderal Sumber Daya Perangkat Pos dan Informatika Kementerian Kominfo, Bapak Ismail.
Selamat sore Pak Ismail, hari ini pemerintah sudah menaikkan aturan terkait dengan IMEI dan pemblokiran pada ponsel ilegal yang akan berlaku 6 bulan ke depan.
Sebetulnya kita ingin samakan definisi terlebih dahulu.
Untuk definisi ponsel ilegal sendiri yang dimaksud oleh Kominfo itu seperti apa, Pak?
Ya, tentu ponsel ilegal itu adalah ponsel yang beredar tidak memiliki dokumen resmi ya.
Jadi kalau misalnya impor, tentu impor punya dokumen sebagai impor resmi.
Kalau produksi, produksi resmi gitu.
Jadi di luar yang importer resmi dan produsen resmi gitu.
Oke, apa artinya ponsel yang dibeli dari luar negeri kemudian dibawa ke Indonesia ini juga akan terkena sasaran dari aturan IMEI yang akan berlaku nanti?
Oh, itu hal yang berbeda ya.
Kalau jadi seseorang bawa satu biji, dua biji dari luar negeri.
Hanya untuk keperluan pribadi itu bukan importir.
Itu dikenakan pengecualian oleh peraturan Menteri Perdagangan itu.
Oke, jadi begitupun 6 bulan ke depan di bulan Februari artinya masyarakat yang membeli handphone dari luar negeri ini masih bisa menggunakan handphone tersebut di dalam negeri begitu ya Pak?
Bisa, tapi ada mekanismenya nanti untuk mendaftarkan gitu melalui sebuah aplikasi gitu.
Oke, jadi nanti ada mekanismenya. Kapan kemudian mekanisme ini akan diterapkan, Pak?
Ya, nanti selama 6 bulan ini disiapkan.
Nanti pada saatnya setelah diberlakukan maka itu akan berjalan nanti.
Apakah kemudian dengan adanya aturan ini kemudian bisa langsung menyasar para distributor handphone handphone black market yang ada di Indonesia?
Kalau menyasar itu tanpa ada aturan pun itu memang sudah tugasnya perdagangan dan bea cukai ya Mas ya.
Jadi tanpa ada aturan ini pun memang mereka dilarang kan.
Jadi itu sudah berjalan selama ini.
Aturan ini hanya membantu mencegah nanti apabila handphone itu beredar di masyarakat atau di pasar.
Maka setelah 6 bulan nanti handphone tersebut akan terblokir gitu.
Oke, jadi setelah 6 bulan itu artinya.
Memberikan pengetahuan pada masyarakat untuk berhati-hati membeli handphone dari black market gitu.
Jadi pada bulan Februari 2020 artinya siapa saja yang membeli ponsel black market?
Artinya tidak melewati proses bea dan cukai, ini artinya handphone tersebut sudah pasti tidak dapat digunakan di dalam negeri.
Ya, jadi nanti kan kita sudah, bahkan sudah mulai sekarang pun sudah bisa dilakukan pengecekan kan.
Apakah IMEI kita ini apabila masyarakat ingin membeli HP baru atau membeli HP dari pasar bekas dan sebagainya.
Bisa cek dulu emailnya itu email yang terdaftar apa tidak gitu.
Pak Ismail, secara berkala nantinya penerapan skema penerapan.
Aturan IMEI ini ke depannya bagaimana, Pak?
Maksudnya gimana, Pak?
Ya, nanti proses ataupun tahapan-tahapan hingga pemerintah nantinya benar-benar tidak mengizinkan seluruh ponsel ilegal yang ada di Indonesia.
Nanti sampai bulan Februari itu apa saja yang akan dilakukan?
Ya, tentu yang paling penting sekarang adalah sosialisasi ya.
Dalam waktu 6 bulan ini kami akan melakukan sosialisasi kepada masyarakat.
Agar masyarakat jangan lagi membeli HP yang.
Tidak terdaftar IMEI-nya di Kementerian Perindustrian.
Itu yang paling penting sehingga masyarakat tidak ada yang membeli.
Berangkat dan tidak dirugikan nanti ke depannya gitu.
Untuk masyarakat yang sudah memiliki handphone sebelum adanya aturan ini,
Apakah kemudian akan mendaftarkan emailnya atau bagaimana, Pak?
Bukan, jadi perangkat-perangkat yang sudah beroperasi sekarang ini kan sudah dikecualikan ya.
Jadi nanti sampai dengan bulan Februari nanti.
Seluruh perangkat yang sudah connect dengan jaringan seluler.
Ini sudah akan dikenali dan tidak akan terkena peraturan ini.
Jadi bagi masyarakat yang sudah memiliki HP sekarang.
Walaupun dia dahulu beli misalnya dari black market, itu tidak kena, Mas.
Oke, mungkin pertanyaan terakhir Pak Ismail, ini ke depannya untuk potensi penerimaan pajak dari pemerintah sendiri.
Dengan adanya aturan IMEI ini bagaimana, Pak?
Intinya kita mencegah ya. Jadi kalau dengan peraturan ini potential loss yang akan berkurang gitu.
Kalau pajak ya normal saja, tapi kalau dengan ada peraturan ini.
Maka yang tadinya tidak membayar pajak atau ada perangkat yang masuk melalui jalur ilegal.
Ini mudah-mudahan tidak akan terjadi lagi gitu.
Baik, Pak Ismail, artinya kita juga sama-sama nanti melihat bagaimana sosialisasi yang diberikan kepada masyarakat hingga Februari 2000.
Terima kasih Bapak Ismail, Dirjen SDPPI.
Kementerian Kominfo sudah bergabung bersama kami sore ini. Selamat sore, Pak.